Memanfaatkan momen dan melihat peluang cuan, seorang warga Purwakarta, Jawa Barat mengubah odong-odongnya mirip dengan kereta cepat.
Lili Sulaiman, warga Bojong, Kelurahan Negeri Kidul Purwakarta memodifikasi mobilnya menjadi bentuk kereta cepat untuk memikat penumpang lebih banyak.
Odong-odongnya melintasi di sejumlah objek wisata seperti Taman Ayu Baduga, Museum Diorama, Museum Nusantara, Stasiun, Gedung Kembar, Balai Indung Rahayu hingga beberapa ikonik Kabupaten Purwakarta.
Warga pun antusias mencoba odong-odong unik ini.
Hiburan rakyat juga. Jadi apa ya? Ya banyak hiburan lah buat kita gitu, nggak usah keluar, tapi di sini juga banyak hiburan gitu di Plongkot. Oke.
Lili menyebutkan saat ini ia mampu menghasilkan
Ribu rupiah setiap harinya.
Bahkan di akhir pekan dia juga bisa mencapai 1,5 juta rupiah setiap harinya.
Dari program pemerintah ya, Om Pak Jokowi, Presiden kita kan lagi bangun kereta cepat.
Ya mungkin inspirasi dari situ.
Pembuatan kurang lebih waktunya itu 13 bulan.
Jam operasional kereta cepat ala warga Purwakarta ini setiap hari.
Mulai dari pukul 3 sore hingga 10 malam.
Tiap anak harus membayar Rp5.000 dan orang dewasa Rp10.000 dengan panjang rute sekitar 3 km.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Jawa Barat.